Dalam sepekan, dua siklon tropis mengintai Indonesia.
Siklon tropis Cempaka yang menyebabkan banjir dan longsor di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Kini melemah dan bergerak ke arah barat daya.
Namun menurut data Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika,
Akan muncul siklon tropis baru yang mulai terbentuk pada Rabu malam.
Siklon tropis terbentuk di Samudra Hindia sekitar 470 km sebelah selatan Bengkulu.
Siklon tropis baru ini menyebabkan hujan lebat di pesisir barat Bengkulu.
Lampung, Banten hingga Jawa Barat bagian selatan.
Kawasan ini termasuk DKI Jakarta akan dilanda angin kencang dengan kecepatan 20 knot.
BMKG memperingatkan hujan lebat dan longsor dapat terjadi di pesisir Sumatera bagian selatan.
Hingga Jawa bagian barat dan selatan.
Hujan lebat disertai angin kencang juga akan terjadi dalam kurun waktu 2 sampai 7 hari ke depan.
Termasuk kenaikan tinggi gelombang muka laut.
Siklon tropis disebabkan oleh anomali suhu muka laut di sekitar Indonesia.
Dan mengakibatkan gangguan pola tekanan udara. Nah, sampai kapan kita lihat ini terjadinya agak di tengah laut dan kondisi laut setempat ini cenderung agak lebih hangat. Sehingga
Kemungkinan ini akan bertahan lebih lama daripada yang Cempaka tadi. Barangkali ini bisa bertahan 5 sampai 7 hari. Tapi sementara ini yang kita lihat sampai tanggal 2 Desember.